Tidur ya, udah malem.
Kamu duluan aja deh ya.
Bentar lagi aku nyusul.
Kenalan dulu dong.
Baik, baik, baik.
Gila, udah lama banget kita gak ketemu ya.
Kabar gue baik.
Masih inget gak sih sama Roy?
Yoi lah bro.
Inget banget lah.
Lu berdua tuh kan member VVIP gue di sini.
Gue sedih waktu.
Denger kabar lo masuk penjara.
Roy meninggal.
Pasti punya masalahnya masing-masing.
Mikir ke depan.
Setuju gue sama lo.
Lo ingat gak sih?
Roy pernah datang ke sini dengan cewek.
Terus tiba-tiba dia mabuk parah.
Coba lu inget-inget pelan-pelan dulu.

Roy emang pernah ke sini sama cewek.
Lo tahu siapa ceweknya?
Mungkin lo kenal?
Karena waktu itu gue lagi sibuk banget.
Banyak minuman yang mesti gue siapin.
Dan gue gak sempet buat tegur si Roy.
Gue cuma lihat doang di sini.
Kalau begitu begini aja nih.
Dengan yang sama Roy waktu itu yang gue bilang.
lu perhatiin dia
Itu udah kejadian lama banget.
Ya gue juga ngerti.
Ini udah bener-bener lama.
Cuman masalahnya lu kerja di sini.
Gue kenal lu udah lama di sini.
Lu pasti kenal cewek di sini juga banyak.
Lu perhatiin sekali lagi.
Lu perhatiin dia.
Sama apa enggak?
Gue gak inget sama sekali.
Emang ada apa sih?
Gak ada apa-apa yang penting.
Gue cuma pengen konfirmasi aja.
Yaudah kalau gitu.
Gue harus balik lagi ke bar.
Gue yang minta maaf nih ganggu kerja lo sekarang ya.
Ya, thank you banget ya. Ya, yuk.
Gue duluan ya.
sampai ketemu ya
Dia gak inget lagi.
Waktunya kita istirahat.
Mirna, Kiki semua diberes nanti.
Udah malem, Rena.
Kamu tidur sama Oma ya?
Aku sebenarnya pengen tidur sama mama sama papa.
Kan aku kangen.
Kayaknya Rena pengen tidur sama aku sama Mas Al deh.
Sebelumnya kita gosok gigi dulu ya.
Boleh ya, Oma?
Tapi kalian kan.
Udah gak apa-apa, Mbak.
Pasti Rena juga mau bobo sama kita.
Lagi po boleh kan ya, Mas?
Tapi kan kita ini hari pertama balik ke sini.
Rena pasti kangen.
Tapi sekarang sikat gigi dulu, bersih-bersih dulu, baru bobo sama mama sama papa.
Hore, aku tidur sama mama sama papa.
senang aja dipake dulu
Ayo sendalnya dipakai ya.
Udah, selamat istirahat ya semuanya ya.
Sekali lagi selamat ulang tahun ya, Ma.
Thank you.
Sekali lagi selamat ulang tahun ya, Ma.
Istirahat ya, Ndin.
Bersihin lagi. Bersihin, bersihin.
Itu gimana, Rena?
Ibu gak usah pusing-pusing, Bu.
Namanya juga anak.
Pasti kan lagi kangen-kangen ya kali sama mama papanya. Jadi mereka juga kan mikirin perasaan anaknya.
Juga gitu loh, Bu. Ya kan ya? Betul, Bu, kata Mbak Mirna, Bu. Udah gitu kan kemarin Rena kan waktunya habis.
Di panti asuhan, Bu. Pasti Rena itu pengen quality time gitu, Bu. Quality time. Ya, itu quality time sama mama papanya.
Ya udah deh kalau gitu ya. Ayang Kiki, besok kalau kita nikah, kalau bisa tahun pertama kita kosong aja.
Sembarangan kalau ngomong. Gak sopan banget sih, emang aku mau menikah sama situ.
Ini kue dibagi-bagi ya. Nanti saya duluan ya.
Good night semuanya.
Tidur ya, udah malem.
Kamu duluan aja deh ya.
Bentar lagi aku nyusul. Ya.
Ada apa? Cerita aja.
Sebelumnya saya minta maaf sama Om.
Cuman teman saya sempat ngeliat Elsa sama Roy keluar dari Cabana Night.
Dan itu tempat minum, Om.
Apa yang dibilang Angga tadi benar-benar bikin aku kepikiran terus.
Hari ini kan kita capek banget ya.
Tapi aku bahagia, Ma, lihat Nino dan Andin menikah tuh.
Suatu kebahagiaan luar biasa buat aku.
Coba kamu telepon deh.
Ya udah aku telepon deh.
Gak aktif lagi teleponnya.
Aduh.
nggak aktif lagi telfonnya
Tadi tiba-tiba dia pergi aja gitu pada saat akad nikah.
Ngasih kabar lagi.
Ya wajar lah, Pa.
Dia pasti sedih, dia kecewa.
Orang yang dicintai itu menikah sama Andin.
Emang gak punya perasaan ya Andin itu ya?
udah lah j nggak usah nyalahin andin terus dong

udah pak kita mau pergi
Dong.
Udah deh, Pak, kita gak usah bahas ini.
Nanti kalau kita bahas, yang ada kita jadi berdebat dan aku capek.
Mendingan aku tidur ya.
Istirahatlah.